Sebuah video wanita yang akan dijambret dan berakhir jatuh dari motor viral di media sosial.
Meski pelaku gagal menjamret, nyawa korban yang akan melangsungkan pernikahan di bulan Agustus nanti ini tidak dapat tertolong.
Sebuah video memperlihatkan seseorang jatuh dari motor yang ia tumpangi di Jalan Ahmad Yani, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Peristiwa nahas ini terjadi pada Minggu 1 Juli.
Saat itu, Warsilah tengah menaiki ojek online.
Diduga ia menjadi korban penjamretan.
Meskipun aksi jambret gagal, nyawa Warsilah tidak dapat terselamatkan.
Saat ini jenazah Warsilah telah dimakamkan di kampung halamannya di Semarang.
Menurut tetangga kontrakan, korban merupakan sosok wanita baik dan ramah terhadap anak-anak kecil.
Rencananya Warsilah akan menikah di bulan Agustus nanti.
Nahas, musibah tersebut menimpa korban.
Orangnya sih baik, baik sama tetangga, baik sama anak-anak kecil.
Sayang dia kan nggak ada saudaranya, cuma dua.
Polda Metro Jaya bersama Polres Jakarta Pusat hingga saat ini masih terus memburu pelaku.
Dari rekaman kamera pengawas di lokasi kejadian, terlihat pelaku berjumlah satu orang.
Yang memepet dan merampas tas hingga korban terpental dari atas motor.
Setelah telepon dari Mabes Polri menyampaikan ke jajaran.
Ini berkaitannya dengan kegiatan operasi jambret dan begal.
Dan seandainya ada perlawanan,
Perintah Bapak Kapolda lakukan tindakan tegas dan terukur.
Ini nggak bisa ditawar-tawar ini.
Ini dan terukur dan ketahuan.
Untuk memberantas aksi begal dan jamret yang kini mulai kembali marak.
Kepolisian akan menggelar operasi khusus selama satu bulan ke depan.